Mau pesen sekarang?
Udah, makanya bisa ke sini.
Ih, gak keren banget. Yuk. Masih. Telepon kakak aku minta jemput. Begitu selesai, tahu-tahu ting, tas aku menghilang. Dompet kamu di tas.
Memangnya harus ditungguin?
Nggak harus ditungguin juga.
Tapi jangan ditinggal.
Isi tas sama dompet aku itu segalanya.
Uang, KTP, kartu ATM.
Handphone aku yang satu lagi juga ada di situ.
Mana baru aku isi pulsa 10.000.
Terus saya harus apa?
Tapi lain kali jangan diulang.
Terus aku harus apa?
Kamu bisa bantu apa?
Kamu sendiri aja gak tahu.
Lagi ketemu Rosa.
Dia nanyain soal saya punya temen copet lagi nggak?
Kalau udah beres sama Rosa.
Emangnya yang nelpon kamu kenal sama aku?
deden temen aku yang ngelepon kamu kenal sama aku
Aku masih penasaran sama dia.
Aku curiga kalau Deden itu bukan cuma kenal.
Tapi temenan sama copet.
Kita bahas soal tes kamu lagi aja.
Deden itu cuma kenal apa temenan sama copet?
Aku kenal Dedan baru.
Baru 3 hari.
Belum kenal deket sama dia.
Mana Lea?
Lagi ketemuan sama temennya dulu.
Kamu kenapa? Kesel. Kok kamu
aku jalankan dulu
apa keringin aku ya
Apalagi? Bayar dulu.
gimana sih tuh
Mau pesen sekarang?
Udah, makanya bisa ke sini.
Ih, gak keren banget.
Sambil nunggu, barangkali mau pesan minum dulu.
Masih di jalan.
Tadi ada Arman.
Dia lagi pusing.
Kalau dibawa duduk jadi tambah pusing katanya.
Kalau lagi pusing bukannya lebih enak dibawa duduk.
Bukan pusing penyakit.
guys suruh yo
Pusing gara-gara apa? Saya nggak mau.
Sama aku gak mau cerita.
Kalau kamu udah haus dari tadi, kenapa nggak pesen minum duluan?
Aku takut kamu gak dateng. Kalau kamu gak dateng, nanti siapa yang bayar?
Oh, jadi gitu. Orang tua Arman gak setuju kalau Arman jadi copet.
Orang tua aku juga pasti gak setuju kalau tahu aku jadi copet.
Cuma orang tua yang terganggu pikirannya aja yang setuju anaknya jadi copet.
Terus Arman gimana?
Pusing. Kan tadi saya udah cerita.
tidak ada yang bisa dipercaya
Tadi saya ketemu Ubed, dia bilang mau nikah sama Diza.
Tadinya saya kira Ubed sudah ngomong sama Diza.
Cara nyampeinnya gimana?
Apa saya ketemu Dija terus ngomong sama dia, nikah yuk?
Saya nggak tahu harus kasih saran apa.
Kalau Ubed nekat kayak gitu, menurut kamu peluangnya gimana?
Diza bakalan mau apa enggak?
Ditanya kayak gitu, Ubednya sendiri bilang nggak tahu.
Aku tuh sering tegang sama Ubed soal Diza.
Bukan aku cemburu atau apa, tapi karena sayang sebagai teman.
Aku gak mau Ubed kecewa karena ditolak.
Iya, apalagi Ubed sudah setahun lebih ngejaga perasaannya sama Diza.
Biarpun Diza nggak ngasih tanda-tanda bakal ngebalas perasaan Ubed.
Menurut saya, Dija baik sama Ubed cuma karena Dija orang baik.
Baik, apa ngasih harapan palsu?
Ah, kamu mah gak tahu melulu.
Memang nggak tahu.
Terus gimana? Kamu mau nekat aja?
Mau nemuin Dija terus bilang, nikah yuk.
Halo? Aku harus selalu nunggu.
Enggak juga. Kenapa sekarang aku harus nunggu?
Ada alasan lain?
Ajeng nunggu kamu.
Aku nggak bisa ikut operasi.
Gue udah bilang gak bisa bantu.
Namanya juga usaha.
Kalau saudara kamu nggak ada yang bisa bantu,
Kamu bisa usaha sendiri.
Maksudnya bukan sendiri.
Tapi sama aku sama Jessy.
Memangnya mau apa lagi?
Emangnya ada orang yang naik angkot bawa uang 20 juta di dompetnya?
Kamu butuhnya 20 juta.
Itu cuma yang harus ada sekarang buat bayar biaya rumah sakit.
Belum termasuk buat bayar utang.
Teman kamu gak ada yang bisa bantu.
Tapi nggak 20 juta.
Ya udah, kalau kamu harus ngurus bapak kamu dulu.
Aku operasi sendiri aja.
Nanti kalau aku punya.
Aku bantu sebisa aku.
Doain aja aku berhasil.
Masa aku ngedoain orang yang mau nyopet?
Abis ketemu Junaedi.
Katanya mau ngenalin aku ke Junaidi.
Kamu pengen banget.
Enggak juga sih.
Kamu ngebayangin dia ganteng?
Dia itu masih muda.
Tapi tampangnya kayak bapak-bapak.
Ada bisnis apa sama Junaidi?
Ngomongin soal temennya.
Teman aku juga, Ubed.
Kalau Ubed ganteng gak?